Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet.
Plus.
Mau ngapain lu?
Mau nyari gorengan.
Nyari gorengan.
Bang, mau kopi nggak?
Mau apa boleh?
Lu mau sama boleh aja pakai dibahas.
Bang, roti tawarnya satu.
Iya yang kupas.
Ibu, Bunga mau roti coklat.
Tambah roti coklatnya satu.
Bu, hari ini ada pelajaran fisika.
Kalau Bunga belajar fisika tuh cepet lapar.
Gara-gara capek mikir.
Bibi jalan dulu ya.
Bapak mau ke mana?
Jangan minum kopi dulu.
Ya apa saja.
Asal jangan kopi.
Kopinya di meja ya.
lo taruh situ aja dulu lagi nanggung
Bapak.
Biar ibu kalau lagi bikin rendang.
Penuh tenaga, penuh semangat.
Dan stamina juga tetap terjaga, Pak.
Thank you.
Tuh, Pak.
Saya.
Sekarang ibu jadi semangat.
Bu.
Tuh itu digunakan untuk menunjuk objek yang jauh.
Jadi kalau ibu menunjuk diri sendiri, kata yang tepat bukan tuh, tapi nih.
Iya, kalau dikit mah cepet insya Allah.
Tat, beli kotak kue bolu gih, 10 ya.
Emang ada pesanan kue bolu 10, Mak?
Kagak, cuma dua doang.
Kok beli kotak bolunya 10, Mak?
Jadi kalau nanti ada yang pesen lagi, lu kagak usah bolak balik pasar buat beli lagi.
Kok lu masuk kamar?
Emangnya di kamar lu ada kotak kue bolu?
Mau ngambil dompet, Mak, buat naruh duit.
Oh, seperti itu.
Mau nyari gorengan.
Nyari gorengan.
Lama nggak gorengnya?
Lu ojek aja dulu, ntar balik lagi.
Kalau saya ngojek terus balik ke sini, emang gorengannya udah mateng.

tidak ada pesanan kue bolu gi sepuluh
Kamu udah
Sarapan belum?
Jadi sarapannya pakai.
Padahal aku bawain kamu roti.
Tapi kamu udah makan.
Tapi kayaknya bubur kacang hijaunya kurang nendang deh.
Sini aku tendang.
Bang, cuci motornya udah.
Udah, emang kenapa?
Mak minta tolong beli kotak bolu, Bang.
Baru juga menyeruput.
Ya udah, abang habisin aja dulu kopinya.
Udah kagak dah, ntar aja.
Ntar malah diomelin emak.
Lu bukan nganterin Tati, malah ngopi.
Mas Pur, anterin saya ke pangkalan dong.
Saya udah telat nih.
Tumben ngojek, gak mau.
Saya nggak masuk hari ini.
Memang kamu pembimbingnya saya?
Atau gini aja lah.
Kalau kamu mau, kamu ke rumah aja.
Tapi jangan terlalu siang ya.
Saya butuh istirahat.
Makasih, Mas Pur.
makasih mas pur
Ini kok bawa buburnya sedikit, Pak?
Suka ada sisa.
Emang ndak ada yang suka bubur?
Ada sih, mah.
Cuman kalau di atas jam 10-an.
Orang-orang pada suka beli ketoprak.
Oh, kalau gitu.
Papa jualan ketoprak aja, Pak.
Jangan serakah, mah.
Rezeki sudah ada yang ngatur.
Yaudah, Papa jalan dulu ya.
Gorengannya udah mateng, Pak Ji.
Duduk dulu aja mas, ngopi dulu.
Duduk dulu ngopi.
Bentar lagi juga mateng.